Kaukah itu?
Kurang ajar.
Tidak mungkin dari yang hari ini mampu menukar roh.
Justru itu tidak pernah ada di dunia.
Selama ini aku hanya menipu Sancang.
Pasti ini ulah Dayang Harimau.
Dia mau mengacaukan rencanaku. Tunggu! Bisa mengalahkanku lagi. Bibi. Ampuni aku, Bibi.
Tadi aku memohon padamu, tapi kau tidak menghiraukan. Sekarang, terimalah ini. Jangan, Bi. Bibi. Ayah, aku sudah membalaskan dendam kematian.
Sekarang, akulah satu-satunya orang yang menguasai jurus Patra Hikmah hingga sempurna.
Akulah pendekar terhebat.
Tidak ada yang bisa menandingi.
Nimas, jadi kau bukan putriku?
Aku adalah Rara Santang.
Putri dari Prabu Siliwangi.
Sudahlah, Nyai. Aku mohon.
Kita adalah sesama manusia.
Nimas, lebih baik kita pergi sekarang dari sini.
Karena pasti Sancang Nalendra akan menyusul kita kemari.
Masalah tidak akan selesai kalau kita lari dan berlari.
Kita hadapi Sancang Nalendra, apa pun yang terjadi.
Sancang Nalendra mempunyai mantra-mantra kuno.
Kita tidak bisa menghadapinya.
Pendekar mana pun pasti akan bertekuk lutut pada Sancang Nalendra.
Tadi aku sudah membentakmu.
Tapi beginilah situasinya.
Lain cerita kalau Ki Sulanjana masih ada.
Orang terakhir yang mempunyai Patrihidma ke-10.
Hanya dengan jurus itu, Sancang Nalendra bisa dikalahkan.

kita perlu keluar dari sini
Dari tempat ini.
Tidak ada tempat bersembunyi dari Sancang Nalendra.
Tempat paling aman saat ini adalah di sampingnya.
Sancang Nalendra dimanfaatkan oleh Buduk Basu.
Yang menginginkan aku mati.
Bukanlah Sancang Nalendra.
Tapi buduk basuh.
Kenapa bisa seperti itu?
Aku mendengarnya sendiri, Nyai.
Aku sudah berjanji.
Akan membalaskan dendam ibuku.
Sekarang aku buktikan janji itu.
Waktu itu aku melihat di samping tubuhmu ada kedebong pisang.
Buduk Pasu sudah menyihir.
Agar terlihat seperti jasad.
Benar sekali, Nyai.
Tapi Buduk Basu.
Tidak menguasai ilmu kanuraga yang mumpuni.
Tapi dia mempunyai sihir-sihir yang sangat jahat.
Ini sangat berbahaya sekali untuk rencanamu.
Sajang Nalendra bisa membunuhmu.
Sanjang Nalendra tidak akan membunuh.
Jika dia mengira.
Mesti belajar lagi. Ilmu kalian belum mumpuni. Jangan membuang waktu. Ayo kita masuk ke dalam. Kita tangkap Rara Santang.
Dari yang terlihat, mereka lagi melakukan upacara penukaran roh.
Oh, Nirwana. Aku persembahkan roh Adiana Reswari padamu.
Wah, kembalikan roh putriku Pertiwi.
Kau sudah sadar.
Rai! Rai Rara Santang!
Ke mana lagi aku harus mencarimu?
Rai Rara Santang.
Maafkan aku, Bunda.
Aku tidak bisa menjaga Rai Rara Santang.
Aku benar-benar kakak yang tidak berguna.

Aku ingin bersama Kakang Sancang Nalendra.
Jaga Dewa Batara.
Kaukah itu?
Tidak mungkin dari yang hari ini mampu menukar roh.
Itu tidak pernah ada di dunia.
Aku hanya menipu Sancang.
Pasti ini ulah Dayang Harimau.
Dia mau mengacaukan rencanaku.
Kau jangan tertipu.
Dengan perempuan busuk itu.
Dia bukan Pertiwi.
Dia Nimas Rara Santang.
Kakak.
Kang, siapa?
kau jangan terbiasa
Kakang.
Dia. Kurang ajar!
kau jangan terbiasa

aku harus menipu
kau jangan terbiasa
kau jangan terbiasa
Pergi.
Gitu.
Sampai jumpa.
kau bukan nimas rara serap